Tutup di masa awal pandemi COVID-19, dermaga ini kini kembali beroperasi dengan menerapkan protokol kesehatan ketat. Begitu tiba, wastafel sudah tersedia di gerbang masuk. Tempat menunggu penumpang pun sudah diberi jarak 1
Terutama tentunya 3M ya, memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan. Itu udah protap kita. Kedua, masalah kapasitas. Penumpang kita maksimal.
Terus digunakan sebelum penumpang naik, terlebih dahulu kapal dibersihkan menggunakan cairan disinfektan. Protokol aman, saatnya kita berangkat. Destinasi pertama adalah Pulau Bidadari. Pulau ini termasuk
Yang terdekat dari Teluk Jakarta. Hanya butuh 15 sampai 20 menit untuk tiba di tempat ini jika menggunakan kapal cepat.
Speedboat. Resort ini selesai direvitalisasi pada 2019 dengan mengedepankan kebudayaan era Jakarta tempo dulu.
Tamu bisa memilih untuk menginap di cottage dengan nuansa Betawi, pecinan, atau heritage.
Ada pula cottage bernuansa western dengan konsep minimalis dua lantai yang cocok untuk menginap bersama keluarga.
Tapi biar makin terasa staycation di Jakarta,
Saya memilih kamar Kemayoran bernuansa Betawi.
Sebelum tamu masuk, semua sudut kamar telah dibersihkan petugas untuk memberi rasa aman dan nyaman saat menginap.
Selain nuansa kamar yang unik, resort ini juga menawarkan fasilitas infinity pool dengan pemandangan laut lepas.
Cocok nih untuk duduk santai melepas penat.
Jauh sebelum dijadikan resort wisata, Pulau Bidadari memiliki sejarah panjang. Bersama tiga pulau lainnya,
Yakni Onrus, Kelor, dan Pulau Cipir.
Keempat pulau ini disebut sebagai tempat pertahanan dan menyimpan rempah-rempah sebelum dikirim ke Belanda.
Dinamakan Pulau Kelor karena besarnya yang hanya selebar daun kelor.
Memiliki luas tak sampai 1 hektar, pulau ini menyimpan peninggalan Belanda.
Berupa galangan kapal dan benteng yang dibangun VOC untuk menghadapi serangan Portugis pada abad ke-17.
Bernama Benteng Martelo.
Nah, Benteng Martello yang ada di Pulau Kelor ini diperkirakan terdiri dari dua lantai, ketinggiannya 9 meter.
Dan merupakan benteng yang terkecil di antara 4 benteng Martello yang ada di Kepulauan Seribu.
Kalau kita lihat sih ini kayaknya tingginya sih udah nggak nyampe 9 meter lagi ya Mas ya? Betul sekali, karena sudah runtuh ataupun ada.
Selanjutnya kita menuju ke Pulau.
Onrus yang berlokasi tak jauh dari Pulau Kelor.
Nama Onrust berasal dari bahasa Belanda yang berarti tak pernah beristirahat.
Atau dalam bahasa Inggris dikenal dengan istilah unrest.
Pulau seluas 7,6 hektar ini dulunya memiliki aktivitas yang padat.
Mulai dari dijadikan galangan kapal hingga pergudangan lengkap dengan benteng sebagai pertahanan awal Batavia.
Dari pulau ini pula sejarah peninggalan masa kolonial di Laut Batavia dimulai.
Peninggalan lainnya adalah komplek pemakaman tua Belanda.
Ada makam populer milik Maria van de Velde dengan makam bertulis sebuah puisi.
Ada pula jejak-jejak peninggalan dari tempat karantina jemaah haji yang pada tahun 1911 hingga 1933 lalu berlokasi di Pulau Onrus.
Pulau ini difungsikan sebagai karantina haji, tempat menampung kepulangan jemaah haji yang pulang dari Mekah.
Kebetulan pada masa itu transportasi masih kapal laut.
Usai berkeliling, saya menghabiskan sore nan indah dengan bersepeda keliling Pulau Bidadari.
Menikmati suasana resort sebelum beranjak ke lokasi selanjutnya.
Kini saya ajak Anda menyepi sejenak.
Menginap di tenda dengan konsep glamping atau.
Pengunjung dicek suhu tubuh.
Dan diberikan hand sanitizer. Sambil
Menunggu kamar siap, pengunjung.
Bisa menikmati es timun segar.
Menyeluruh sebelum di.
Time seperti ini bisa bebas tanpa rasa khawatir.
Dua kamar tenda di resort ini berkonsep eco resort karena menyatu dengan alam.
Glamping itu sangat diminati oleh tamu-tamu dari mancanegara.
Lokasi resort yang berada persis di seberang dermaga memudahkan mobilisasi tamu yang hendak berwisata air sekitar Pulau Pramuka.
Namun sebelum naik kapal, cuci tangan dulu di tempat yang telah disediakan.
Selama berlibur, tetap terapkan 3M ya.
Yakni memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak agar liburan aman dan nyaman.
Saya akan ajak Anda menjajal snorkeling di Karang Pulau Air dan subkoral yang ada di Kelurahan Pulau Panggang.
Jika sudah menyewa kapal di sini, tak perlu khawatir.
Karena Anda akan diajak berkeliling di banyak spot cantik sebelum turun ke air.
Well, sebelum mulai snorkeling, kita wajib pemanasan dulu.
Tapi pemanasannya with a view kayak gini.
Kali ini saya bakal pemanasan di Pulau Air, Kepulauan Seribu.
Agar lebih aman, sebaiknya membawa peralatan snorkeling pribadi ya.
Perjalanan ini semakin menyadarkan saya.
Kalau Kepulauan Seribu juga memiliki keindahan bawah laut yang sayang dilewatkan.
Mulai dari aneka terumbu karang.
Hingga ikan ikan cantik beraneka warna.
Yang dapat membuat pengalaman wisata di Indonesia aja menjadi tak terlupakan.
Nabila Putri, Muhammad Iqbal, Kepulauan Seribu, Jakarta.